Tangan Muhammad Sahlan begitu cekatan saat memotong, membersihkan, dan mengukir bambu ini. Warga desa.
Sumberwulung, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur ini dulunya adalah seorang penambang pasir.
Namun pasca erupsi Gunung Semeru pada awal Desember 2021 lalu, Sahlan harus meninggalkan.
Pekerjaannya, bahkan meninggalkan tempat tinggalnya dan tinggal di posko pengungsian di Desa Penanggal.
Tak mau hanya duduk diam, pria 29 tahun ini berkreasi dengan membuat beragam perabot rumah.
Tangga dari bambu. Ragam perabot ini kemudian dijual mulai harga Rp35.000 hingga Rp150.000.
Ya, untuk sementara lukisan, terus teko, asbak, terus.
Bunga, lukisan bunga dari bambu juga, bikinnya itu dalam satu bulan mungkin 5 set.
Untuk pendapatan sendiri berapa, Mas? Dalam satu bulan? Iya. Minimal 1 juta itu. Sahlan.
Berencana akan mengembangkan usaha kerajinan bambu ini setelah tinggal di hunian tetap yang kini masih
Dalam proses pembangunan. Lampion-lampion ini dibuat dengan beragam karakter dan lampu warna-warni.
Ini adalah kerajinan hasil karya Amanullah dan istrinya Sunarti. Di bulan
Ramadan, warga Dusun Ploso Kendal, Desa Ploso Geneng, Kecamatan Jombang Kota,
Jombang, Jawa Timur ini mendapat sekitar 500 pesanan lampion karakter. Untuk tahun ini.
Lebaran kita produksi lampion. Ini 2 tahun kita tidak produksi karena pandemi Covid. Namun
Ini kita mencoba untuk produksi.
Satu lampion karakter dibanderol mulai dari 10.000 hingga Rp20.000. Tim Liputan.